Tanah longsor terjadi di kawasan tambang di Magelang, Jawa Tengah.
Belasan orang dilaporkan tertimpa longsor di area penambangan pasir.
Di perbatasan Bego Pendem dan Cawang Gunung Merapi.
Seperti dilansir detik.com, petugas pengendalian operasional BNBD Kabupaten Magelang
Hingga pukul 13 sudah 8 orang dilaporkan meninggal dan 8 korban mengalami luka-luka.
Seluruh korban adalah laki-laki.
Sebagian korban telah berada di rumah sakit daerah Muntilan.
Sementara itu, proses pencarian dan evakuasi sempat terhambat.
Karena lokasi longsor yang penuh dengan material pasir dan bebatuan.
Longsor terjadi ketika sejumlah penambang pasir sedang melakukan aktivitas.
Di alur Sungai Bebeng di Desa Kaliurang, Kecamatan Srumbung, Magelang.
Tanah longsor terjadi di tebing lokasi penambangan.
Hingga membuat sejumlah penambang yang berada di bawahnya tertimbun material pasir dan batu.
Dan kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan relawan Basarnas Agus Ari.
Selamat sore, Mas Agus.
Mas Agus, sejauh ini bagaimana dengan upaya penanganan korban longsor ini, Mas?
Ya, sampai saat ini masih dilaksanakan evakuasi.
Evakuasi. Untuk sementara ini saya laporkan meninggal 8.
Yang info terkini 8, yang luka-luka 18.
Sebagian besar dari mereka ini adalah pekerja di penambangan pasir tersebut, Mas.
Iya, di sekitar Magelang.
Dan sebagian di Kecamatan Sumbung.
Dan sejauh ini apa upaya menghambat lambannya proses evakuasi, Mas?
Sebetulnya tidak begitu sulit.
Medannya agak lebih sulit untuk dijangkau dengan kendaraan.
Tapi sekarang sudah ada 3 alat berat bego.
Untuk mengevakuasi korban-korban.
Ke-18 korban yang mengalami luka-luka kemudian dirawat di rumah sakit mana saja, Mas Agus?
Untuk semua ini dibawa ke rumah sakit RSU Muntilan.
Dan kalau bisa Anda sampaikan sejauh apa kondisi mereka ke-18 orang ini?
Apakah luka berat, luka ringan, atau seperti apa bisa Anda sampaikan, Mas?
Sebagian luka agak serius, Mas.
Ada yang patah tulang.
Terus yang sampai saat ini yang meninggal sudah 8. Dan
Delapan orang yang meninggal ini apakah sudah diambil pihak keluarga atau saat ini masih berada di rumah sakit?
Untuk saat ini masih di rumah sakit, Mas.
Dan sejauh ini bagaimana kondisi di sana, Mas?
Apakah diguyur hujan ataukah seperti apa bisa Anda sampaikan?
Untuk saat ini agak gerimis.
Jadi tidak hujan.
Nggak hujan lebat, cuma hujan sedang.
Baik, terima kasih Mas Agus Ari, relawan Basarnas atas informasi Anda.
Ya, terima kasih sama-sama, Mas.
Mas Alfian ya?